Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono melakukan rangkaian tur ke sejumlah daerah di Jawa Barat dan Jawa Tengah bersama dengan sejumlah kader.
Pada rangkaian tur ini, SBY tidak untuk mengkampanyekan Prabowo dan Sandiaga.
SBY akan membawa sejumlah isu termasuk mengenai isu ekonomi yang dinilai berhasil Partai Demokrat berhasil dilakukan SBY selama masa kepemimpinannya.
Turunnya SBY ke sejumlah daerah ini merupakan bagian rangkaian kampanye pemilihan legislatif dan bukan bagian dari kampanye pemilihan presiden 2019 untuk menggaet dukungan bagi Prabowo dan Sandiaga.
Ya, ini kan sudah waktunya. Dalam hal ini kita bulan April nanti kan ada pemilu legislatif dan pemilu presiden, wakil presiden.
Sehingga sudah saatnya.
Tentunya ketua umum dari partai politik untuk turun ke seluruh masyarakatnya untuk memberikan keyakinan kepada masyarakatnya untuk juga memilih dari partainya sehingga semuanya pasti akan menuju ke situ.
Sehingga hal tersebut juga diperkenankan di dalam undang-undang.
Di dalam undang-undang juga sudah mengatur bahwa ini pun sudah diberikan waktu untuk melaksanakan kampanye.
Dengan aturan-aturan yang tertentu.